Terjangan gelombang tinggi yang menghantam perairan Indonesia.
Akhir-akhir ini membuat seorang pemuda Indonesia.
Melakukan terobosan dengan menciptakan jukung anti tenggelam.
Jukung ini terbuat dari bahan politinela.
Yakni bahan anti tenggelam.
Tentunya ini lain halnya dengan perahu nelayan tradisional.
Yang terbuat dari kayu. Inilah jukung anti tenggelam buatan Budi Prawira warga Bandung.
Jukung ini sengaja didesain agar tak bisa tenggelam.
Meski dalam kondisi apa pun.
Bahan termoplastik yang membalut seluruh material pokok jukung ini.
Menciptakan pola gelembung udara.
Sehingga membuatnya tak bisa tenggelam meski mengalami kecelakaan laut.
Tak hanya itu, jukung ini juga praktis.
Karena hanya membutuhkan waktu sekitar 20 menit untuk merakitnya.
Untuk mencoba kehandalan jukung ini,
Sang pembuat sengaja merakit jukung.
dan menggunakan kondisi yang berbeda
Dan menggunakannya untuk berlayar dari Pulau Jawa menuju Bali.
Dan akan berakhir di perairan Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Jukung ini sebetulnya dibuat tidak bisa tenggelam.
Dia itu daya apungnya semua ada di dalam pipa tertutup.
Sekalipun kalau dia terbalik, dia tetap mapung.
Taruh kata tsunami sekalipun.
Pembuatan jukung anti tenggelam ini sendiri terinspirasi dari keresahan nelayan.
Yang banyak mengalami musibah saat mencari ikan.
Meski ukurannya hanya sepanjang 7 meter.
Namun jukung ini bisa membawa 5 orang dan beban seberat 300 kg.
Dengan dua cadik di sebelah kanan dan kiri jukung.
Kestabilan saat menghadapi ombak dari arah depan maupun belakang.
Tak perlu diragukan lagi.
Terobosan baru dalam teknologi perairan ini.
Diharapkan bisa menjadi angin segar bagi semua usaha di bidang kelautan dan perairan air tawar.
Selain itu, jukung anti tenggelam ini juga bisa menjadi alternatif pengembangan usaha pariwisata laut.
Yang ramah lingkungan dan aman.
Seperti yang nampak di kawasan wisata Bangsring Underwater, Banyuwangi.